Sementara itu, Lion Air Group menyatakan jumlah penumpang selepas kecelakaan pesawat JT610 PKLQP di perairan Karawang, Jawa Barat November lalu turun sekitar 5%.
CEO Lion Air Group Edward Sirait mengatakan dalam sebulan pendapatan rata-rata perseroan mencapai 3 hingga 4 triliun rupiah.
Edward mengaku margin keuntungan maskapai penerbangan memang sangat kecil, sekitar 2,8%, namun bisnis seperti kargo dan catering secara grup akan memberikan margin yang cukup besar, termasuk investasi aset armada pesawat setelah masa cicilan pembelian selesai.
Edward menjelaskan bagi maskapai Lion Air Group, untuk trafik penurunan penumpang sebesar 5% cukup terasa bagi maskapai saat insiden JT610 PKLQP terjadi.
Dalam sehari rata-rata.
Pihaknya dapat memberangkatkan 200 ribu penumpang, namun pihaknya masih yakin menguasai 40% pangsa pasar penumpang domestik.